Turun semua, turun.
Ya, ada apa, Ustazah?
Ustadz Musa masih di mana?
Jadi panitia itu cuma kasih tim Kunanta waktu tambahan sekitar 30 menit.
Kalau emang belum datang juga, nanti Kunanta dinyatakan didiskualifikasi.
Dan nanti bisa dinyatakan kalah.
Ulala, sama juga ternyata berantakan juga tidurnya.
Haikal, bangun, bangun, bangun, bangun.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Ya jangan di situ.
Ya elah, geletakan begitu.
Kayak cucian kotor.
Ayo bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Ayo ke posisinya yang benar.
Ke tempat tidur yang bener.
Di sana tempat tidur.
Kamu di mana? Di sini kan?
Pakai beradu kayak kelinci kampung.
Kamu tidur di situ.
Situ ya terus.
Haikal naik situ tuh manjat tuh.
Kayak biasa tuh.
Sakit ya coach, sakit ya?
Ketiban jagung Bangkok nih.
Sekarang semuanya dengerin Ustadz Musa yang mulia dasantun mau ngomong.
Sekarang semuanya tidur dengan posisi yang benar seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW.
Yang bener, yang bener.
Bener itu tuh.
Nah, sekarang sebelum tidur baca doa dulu.
udah tidur semua
Semua.
wih keren banget ya dut
Gak usah.
Wih.
kamu yang pertama coba
Sergi. Sekarang kalian.
Coba juggling ya.
terus terus terus terus
Ayo tepuk tangan, ayo, ayo, ayo. Bagus, bagus, Lukman, bagus. Eh, teman-teman, tadi aku pengen kayak gitu, tapi aku lupa caranya. Yo. Nah, anak-anak.
Sekarang kita akan berbagi dua tim dan akan bermain bola ya. Semua siap? Siap.
Ini kesempatanku untuk ngegolin sebanyak banyaknya. Oke, dan kalian bantuin aku juga ya. Eh, tenang aja.
Beres, sob. Iya, sob. Tapi aku bikin gol juga ya. Iya. Ya. Aku dong. Tunggu, tunggu, tunggu, Sobri. Ini kan baru pemanasan. Kita kan
Belum bermain, kenapa kamu buat strateginya sekarang sih? Nanti kalau kita ketahuan gimana? Itu mah.
Dibilang jangan tidur lagi, jangan tidur lagi.
Malah tidur lagi.
Ya, Dodot, Haikal, ayo cepetan.
Kalau kita nggak bangun kenapa?
Ya, kalau kalian nggak mau bangun.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Bakal siram kalian pakai air es ember.
Tidur lagi sih?
Baik, kepada santriwan segera naik mobilnya. Ayo.
Untuk Pak De sama Sergi.
Kalian berdua naik ke mobil santriwati ya.
Supaya ada cowoknya yang menjaga.
Dan untuk saya dan Ustadz Musa, kita naik mobil santriwan Ustadz ya.
Kurang tepat aja Pak Ade di tempat santriwan.
Saya di tempat santriwati soalnya.
Saya pengen bisa deketan sama Ustadz Zanuyuy.
Ide yang bagus.
Tapi kan Pak Ustadz tahu, saya orangnya amanah.
Saya tidak akan pernah melanggar amanah.
Apa yang sudah diamanahkan saya akan jalankan.
Mohon maaf lahir dan batin.
Pakde beli mangga di Tasik.
Cakep, nggak asik.
Pak De, tolong dipandu dulu mobilnya.
Ya, biar bisa keluar.
Di belakang pada rusuh nih.
Masuk ke dalam. Nanti kalau mobil ini jalan.
Lu jatuh, glinding glinding glinding, pala lu benjol benjol.
Benjo, benjo. Iya.
Ya aduh aduh, pala benjol aduh.
Pelan, pelan, pelan.
Kalian ini adalah santriwan kunanta yang diandalkan.
Harus berjuang sampai titik darah penghabisan.
Yang pasti menang.
Tim siapa yang
Jadi juara. Kunanta.
Tim siapa yang pasti menang?
Pasti juara.
Untuk tim futsal Kun Anta.
Agar segera bersiap.
Karena pertandingan akan segera dimulai.
Santriwannya belum datang.
Tenang. Sabar, sabar.
Penyemangat itu harus lebih semangat.
Yaudah coba.
iya udah ini coba ustazah telpon ustazah teri tuan
Atau Ustadz Musa coba tanya posisi mereka sekarang di mana.
Kasih tau panitia.
Ya, Ustazah gimana ya? Dari Kunanta jadi tanding nggak ya?
Jadi Pak, jadi mereka sedang dalam perjalanan.
Jadi saya minta tolong.
Tambahkan waktu sedikit aja.
Buat Kunanta.
Boleh deh, kita akan kasih waktu 30 menit.
Tapi kalau dalam waktu 30 menit ini.
Kunanta belum datang juga.
Terima kasih, Pak.
Berhenti begini? Kenapa nih, Pak?
Ngapain dia telepon ya?
Ya, ada apa Ustazah?
Ustadz Musa masih di mana?
Ini loh Ustadz, jadi panitia itu cuma kasih tim Kunanta waktu tambahan sekitar 30 menit.
Kalau emang belum datang juga.
Nanti Kunanta dinyatakan.
Dan nanti bisa dinyatakan kalah.
Ustadz Musa, ada apa Ustadz? Kok mukanya jadi begitu? Pucat.
Barusan Ustazah Nurul ngabarin.
Kalau dalam waktu 30 menit.
Kita belum sampai di sana, maka.
Tim Kunanta dinyatakan kalah.
Gimana, udah selesai belum benerinnya?
Ya, ini lagi dibenerin tapi.
Jalan salah satunya harus didorong nih Pak Ustadz.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Hitungan ketiga ya.
Doain mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa sama teman.
Teman-teman semua.
Eh, jangan, berapa menit lagi nih?
Ustazah tenang aja.
Ustazah berdoa aja ya.
Yang penting kita sekarang tawakal.
Tapi Ustazah, kalau seandainya mereka telat banget.
Didiskualifikasi gimana dong Ustazah?
Tadi tuh saya udah telepon.
Ustadz Musa kan, terus Ustadz Musa itu bilang.
Kalau mobil yang.
Di bawah itu tadi mogok.
Ustazah. Astagfirullahaladzim.
Sekarang kita tenang aja, Ustazah.
Semoga aja Ustadz Musa sama santriwan lainnya itu.
Datang tepat waktu ke sini ya.